Embarkasi Haji Pondok Gede Jakarta bersiap memberangkatkan calon jemaah haji yang tergabung dalam kloter 2 petang nanti.
Jelang keberangkatan, para calon jemaah harus menjalani proses pemeriksaan barang bawaan.
Senin pagi, satu persatu calon haji yang tergabung dalam kelompok terbang atau kloter 2 menjalani pemeriksaan di embarkasi Pondok Gede, Jakarta.
Jelang keberangkatan menuju Tanah Suci, petugas PPIH memeriksa dengan seksama barang-barang bawaan calon haji.
Menggunakan perangkat X-ray, petugas memastikan tidak ada barang terlarang yang dibawa ke dalam penerbangan menuju Tanah Suci.
Pada pemeriksaan barang bawaan kloter 1 yang berangkat sehari sebelumnya, petugas masih menemukan barang-barang yang dilarang dibawa seperti gunting, pisau, hingga pemanas air.
Meski harus menjalani pemeriksaan barang bawaan, para calon haji mengaku tidak terbebani.
Sekitar 393 orang tergabung dalam kelompok terbang 2 yang akan berangkat pukul 5 Senin sore.

Ibadah haji. Nah, senang banget, senang banget. Semoga menjadi mabrur.
Jurnalis Sri Handayani dan Ruhilah serta sejumlah calon haji yang ditemui tim liputan CNN Indonesia Senin pagi juga mengaku terkesan dengan pelayanan petugas di Asrama Haji Pondok Gede.
Selama musim haji tahun 2019, Asrama Haji Pondok Gede Jakarta akan melayani 65 kelompok terbang dari Provinsi Lampung, Banten, dan Jakarta.